Pemerintah Kabupaten Kudus, Jawa Tengah sejak kemarin memberlakukan himbauan Sabtu Minggu di rumah saja.
Dan himbauan ini dilakukan akibat melonjaknya kasus COVID-19.
Pembatasan mobilitas dan aktivitas warga pada akhir pekan dijadwalkan dilakukan pada 5 hingga 6 Juni dan juga 12 hingga 13 Juni mendatang.
Kebijakan ini muncul sebagai hasil evaluasi bersama yang dilakukan pemerintah bersama Polda Jawa Tengah dan juga Kodam 4 Diponegoro.
Pada Jumat, Bupati Kudus Hartono mengatakan warga yang kedapatan melanggar akan dikenakan tindakan berupa rapid test COVID-19.
Dan jika hasilnya reaktif atau positif, akan langsung dibawa ke pusat isolasi COVID-19.